Kan ya dia juga ngira kamu anaknya, kamu ngira dia ibunya. Ya udah kita nanya aja. Ya nggak segampang itu dong, Raka. Ya udah deh kalau gitu. Gitu ya udah kalau gitu lain.
Kali aja deh. Ya, nanti aku temenin lagi. Udah yuk. Tahu nggak ciri khas di restoran ini itu apa? Dia kalau kasih
Itu nggak ada garpunya. Ya. Ngapain mereka? Kok bisa tiba-tiba berduaan? Udah dong, kamu jangan pikirin terus. Nanti nggak ada waktu buat aku. Raka.
Kok ngomongnya gitu sih? Kalau untuk kamu sih jelas ada waktu.
Raka. Kenapa? Kamu itu kan pacarnya aku. Mereka jadian lagi. Kamu tuh bisa.
Bikin aku malu ya. Tadi kalau nggak salah, Ibu Pertiwi bilang dia mau ke
Bu Pertiwi masih ada di sana. Ibu Dewi sudah pernah ke sini sebelumnya?
Belum pernah, Bu. Oh, di sini ini ya, Bu, terkenal sekali minumannya. Apalagi tehnya.
Luar biasa aromanya. Ini yang saya pesan. Makanya nanti kalau Ibu coba pasti senang. Oh ya, Bu.
Ngomong-ngomong, proposalnya yang kemarin itu sudah di-approve belum?

Jadi nggak ada masalah ya. Jadi bisa langsung dijalanin.
Kok tehnya belakangan, Bu? Ya, Bu. Kalau untuk saya beda, Bu. Saya cara membuat tehnya memang demikian. Tehnya belakangan. Supaya tehnya lebih terasa aromanya, rasanya. Iya. Cara bikin tehnya.
Ayah, kok kamu bikin tehnya kayak gitu sih? Aneh deh.
Aneh, Non. Gini loh, biasanya tuh kan orang kalau bikin teh, itu tuh dia masukin tehnya dulu, dicelup, terus habis itu baru masukin gulanya diaduk. Kalau kamu kebalik ya?
Oh gitu ya, Non. Iya, soalnya begitu tehnya dicelupin, itu kan bagian yang paling harum, paling berasa, Non. Jadi ya biar harumnya berasa, saya masukin tehnya terakhir, Non. Kok jawabannya juga sama?
Maaf, ini saya, Mbak.
Sepertinya pertemuan kita ditunda dulu ya, Bu.